Masjid Baitur Rohim di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Selasa pagi dirusak.
Pelakunya langsung ditangkap polisi.
Ia mengalami luka di tangan dan kaki karena menghancurkan pintu dan jendela masjid dengan tangan kosong.
Selasa pagi, warga Kelurahan Kingking, Kecamatan Kota, Kabupaten Tuban dikejutkan dengan rusaknya Masjid Baiturrohim.
Seorang pria yang tidak dikenal warga merusak kaca jendela dan pintu tempat ibadah ini.
Pria tersebut ternyata berasal dari Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Pria berinisial F berusia 40 tahun ini datang ke desa dengan mobil bersama keluarganya Senin sore.
Selasa dini hari, ia tiba-tiba mengamuk dan merusak kaca-kaca masjid hingga tangan dan kakinya luka parah.
Jam 2 siang itu sudah datang, maghrib dia keluar. Persis azan maghrib itu keluar. Isya nggak sholat. Isya, azan Isya dia kembali ke masjid lagi dengan mobilnya.
Berapa orang, Pak?
Kalau orangnya 4, anaknya 2, jadi 6.
Tapi yang mencari ini yang rusak?
Selama pemeriksaan, F menunjukkan gejala seperti mengalami gangguan jiwa.
Indikasi ini juga diperkuat keterangan anggota keluarganya yang mengatakan ia mengalami depresi.
Pihak kepolisian masih akan melakukan tes kejiwaan.
Kemudian kita bawa ke kantor.
Kemudian yang sakit itu kita bawa ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan pertama karena berdarah.
Kemudian karena ada indikasi sakit jiwa, ya, maka tadi kami juga akan membawa yang bersangkutan ke dokter jiwa, kejiwaan.
Kini F telah dipindahkan ke Rumah Sakit Jiwa Menur, Surabaya untuk menjalani keserangkaian tes kejiwaan.
Dion Fajar Arianto, Tuban.